Indonesia hingga kini masih mengalami triple burden di bidang kesehatan yang memerlukan penanganan serius.
Penyakit infeksi new emerging dan re-emerging seperti COVID-19.
Penyakit menular yang belum teratasi dengan baik.
Serta penyakit tidak menular atau PTM yang cenderung naik setiap tahunnya.
Berdasarkan data BPJS Kesehatan tahun 2020.
Beban biaya penyakit tidak menular seperti jantung, diabetes, hipertensi, kanker, dan lain-lain mencapai Rp24,1 triliun.
Jumlah ini meningkat dibandingkan tahun 2021 yang mana beban pembiayaannya sebesar 17,9 triliun rupiah.
Di tahun 2022, pembiayaan kesehatan terbesar ada pada penyakit katastropik.
yaitu penyakit jantung sebesar 12,1 triliun rupiah.
Untuk itulah Kementerian Kesehatan menggelar sosialisasi pembangunan kesehatan dan deteksi dini.
Penyakit tidak menular di berbagai daerah di Indonesia.
Salah satunya di DKI Jakarta, tepatnya di Jakarta Barat pada 22 September 2020.
Dalam kegiatan sosialisasi hadir dua narasumber.
Yaitu Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, Bapak Charles Honoris.
Dan PLT Kadinkes Provinsi DKI Jakarta, Ibu Dr. Gigi Ani Ruspitawati MM.
Dengan adanya kegiatan ini, masyarakat juga bisa memulai perilaku hidup sehat.
Rajin berolahraga, rajin juga.
Melakukan deteksi dini terhadap berbagai macam penyakit.
Ya, termasuk penyakit tidak menular.
Hidup sehat dan rajin memeriksakan kesehatan masing-masing.
Sesegera mungkin datangi fasilitas pelayanan kesehatan.
Semua audiens yang hadir pada hari ini bisa meneruskan semua pesan sehat.
Yang sampai pada acara hari ini sehingga lebih banyak lagi masyarakat.
Yang.
Terpapar dengan Germas atau Gerakan Masyarakat Hidup Sehat.
Kita punya jargon cerdik, ya, biar mudah di masyarakat.
C-nya itu apa? C itu cek berkala, cek rutin.
Terus E-nya apa? E-nya itu enyahkan asap rokok gitu ya, asap polusi juga termasuk ya.
Terus R-nya itu rajin berolahraga, I-nya itu istirahat cukup.
Terus D-nya itu ada diet seimbang, dan K-nya itu kelola stres.
Sangat bermanfaat buat kami.
Terutama saya sendiri ada petugas ambulan dan sering membawa pasien.
Jadi saya bisa menjelaskan ke pasien kami.
Melakukan gaya hidup sehat dan memeriksakan diri secara rutin ke puskesmas.
Adalah kunci untuk mencegah penyakit tidak menular.
Karenanya, dibutuhkan kerjasama antara pemerintah, DPR, dan semua pihak.
Termasuk masyarakat, untuk bersatu padu, bahu-membahu, dan bergotong royong.
Untuk meningkatkan derajat kesehatan masyarakat Indonesia.